Sabtu 17 Desember 2022 menjadi hari yang memilukan bagi warga RT 11 RW 1 Kelurahan Manggarai, Jakarta Selatan.
Rumah terbakar ketika hujan deras. Diduga kebakaran dipicu oleh sambaran petir.
Akibat kebakaran, 230 jiwa dari 73 keluarga mengungsi di Gedung Karang Taruna Kelurahan Manggarai.
Di sinilah rumah yang menjadi sumber api saat kebakaran terjadi.
Diduga kebakaran terjadi akibat dipicu oleh sambaran petir.
Saya sudah bersama dengan Ketua RW 1 Kelurahan Manggarai, Bapak Prihatin Budi.
Pak Budi, boleh diceritakan kronologis laporan warga pada saat kejadian?
Mengapa kebakaran terjadi saat itu seperti apa?
Ya, pada saat itu memang terjadi.
Hujan lebat, petirnya besar, terus menyambar pohon, langsung ke rumah warga terjadi api besar.
Terjadilah kebakaran hebat.
Tapi api tiba-tiba muncul saja atau sempat ada asap?
Asap dulu baru api.
Menurut penghuninya, kejadiannya seperti apa? Asap muncul dari mana?
Dari rumah kontrakan paling belakang, setelah petirnya suara besar, tahu-tahu langsung keluar api.
Jangan pernah anggap sepele hujan deras disertai petir.
Tahukah Anda, petir membawa aliran listrik.
Kita tidak tahu di mana dan kapan petir akan menyambar permukaan bumi.
Jika Anda tinggal di kawasan yang kerap dilanda hujan disertai petir,
Mulailah berpikir untuk memasang penangkal petir di rumah.
Kalau tidak, kebakaran seperti ini bisa saja terjadi.
Guru Besar Teknik Elektro Fakultas Teknik Universitas Indonesia Iwa Garniwa menjelaskan,
Petir cenderung menyambar benda-benda yang posisinya terletak tinggi atau lebih dekat dengan awan.
Untuk menghasilkan tadi yang saya sampaikan medan listrik yang tinggi.
Maka syarat pertama adalah jarak.
Jadi jarak tentu kalau bicara jarak, kalau sumber petirnya ada di awan,
Maka bangunan yang tertinggi yang menjadi sasaran utama itu satu.
Yang kedua, apabila ada bangunan yang sama tingginya,
Maka adalah bentuk ujung daripada bangunan tersebut.
Salah satu cara agar terhindar dari bahaya kebakaran akibat sambaran petir adalah dengan memasang instalasi penangkal petir di rumah.
Ada dua jenis penangkal petir, yakni konvensional dan elektro.

penangkal petir di rumah petir dan elektrostatis
Ada sejumlah hal penting diperhatikan sebelum Anda memasang penangkal petir di rumah.
Apabila rumah kita tidak paling tinggi di area di situ, misalkan ada pohon, ada rumah tetangga yang lebih tinggi.
Sebaiknya jangan menggunakan sistem penangkal petir tadi.
Karena pengertian penangkal petir adalah yang memang dia untuk menangkap.
Untuk apa ditangkap kalau udah ada orang lain atau tetangga yang sudah nangkap?
Selain itu, pastikan kondisi tempat tinggal Anda.
Rumah basah berpotensi besar tersambar petir.
rumah basah terdekat
rumah basah terdekat
rumah basah terdekat
Jika rumah Anda telah dipasang alat penangkal petir, tetaplah waspada.
Jika instalasi penangkal petir tidak berfungsi baik, sambaran petir bisa dihantarkan oleh konduktor listrik yang ada di dalam rumah melalui benda-benda penghantar listrik.
Memasang alat penangkal petir.
Di rumah boleh-boleh saja, tapi ingat.
Pastikan.
Rumah Anda benar-benar.
Memerlukannya. Victor.
Ribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.